Ya, terima kasih Anda masih bersama Good Morning.
Konflik Israel dan Palestina ini mengundang perhatian banyak kalangan, tak terkecuali para selebritas. Iya.
Banyak para pesohor baik dalam negeri maupun luar negeri yang memberikan dukungannya kepada para warga Palestina.
Ini dia beberapa di antaranya.
Kecaman atas rencana pemindahan kedutaan Amerika ke Yerusalem datang dari berbagai pihak, tak terkecuali para pesohor dunia.
Salah satunya ialah model Bella Hadid.
Bella Hadid tertangkap kamera bergabung dengan demonstran yang menolak pemindahan kedutaan besar Amerika ke Yerusalem.
Bella yang baru selesai menghadiri sebuah acara di dekat lokasi.
Bergabung dengan warga untuk menyuarakan protes mereka di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Tak hanya itu, Bella yang masih memiliki darah Palestina ini juga mengunggah foto kota Yerusalem.
Dalam keterangan fotonya, ia menulis kesedihannya.
Atas penderitaan yang terjadi di Palestina.
Menurutnya, warga Palestina mendapat ketidakadilan dan hal ini tidak dapat ditolerir.
Ia bahkan menulis,
Bersama Palestina. Artis lain yang mendukung kebebasan Palestina ialah Mark Ruffalo.
Pemeran Hulk dalam beberapa film Avengers ini.
Kerap mengungkapkan kepeduliannya melalui cuitan dalam akun Twitter miliknya.
dalam keterangan foto
Dalam salah satu cuitannya, ia bahkan membagikan artikel dari amnesty.org.uk.
Yang berisi mengenai permintaan pembebasan aktivis remaja asal Palestina Ahed Tamimi.
Sejumlah artis tanah air pun aktif mendukung Palestina.
Di antaranya ialah penyanyi dan pencipta lagu Melly Goeslaw.
Akhir 2017 lalu, Melly berangkat ke Palestina untuk memberikan bantuan.
Ia juga mengunjungi salah satu rumah singgah di Kilis, kamp pengungsi di Turki.
Yang dekat dengan perbatasan Suriah.
Tak sampai di situ, Melly juga sering mengunggah kegiatannya saat menggelar konser kemanusiaan di sejumlah kota.
Dana yang dikumpulkan disalurkan untuk membantu warga Palestina.